Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Biar nanti aku kasih ke papa.
Dan suruh papa ngasih sebagai hadiah buat mama.
Kalau melihat Mas Bram sedih seperti itu.
Sepertinya rencanaku berhasil.
Tapi aku belum puas kalau belum melihat kamu dan Ayu berpisah.
Katanya mereka kerja di tempat futsal.
Kerja di bagian apa ya?
Aku jadi penasaran.
Ya Allah, Meka.
Ibu gak nyangka.
Kalau kamu kerja sampai begini, Nak.
Ternyata kamu menyimpan sendiri penderitaan kamu.
Kalau saja ibu bisa menemukan kedua orang tua kandungmu.
Mungkin nasib kamu gak seperti ini.
Lebih baik aku pulang aja.
Pasti Meka punya alasan sendiri.
Kalau misalkan aku nggak ketemu sama Bimo.
Pasti perasaan aku gak bakalan setenang ini.
Mama.
kerja atau bagaimana hey northern
Sekarang.
Dina boleh nemenin Mama tidur di sini nggak?
Makasih ya, sayang.
Baiknya kamu tidur di kamar kamu aja.
Mama lagi pengen sendiri.
Kenapa mama gak pernah anggap aku?
Di sisi dia.
Padahal hati aku selalu.
Selamat malam, Ma.
Udah pulang kamu, Nak?
Pasti kamu capek deh.
Ibu pijitin ya.
Gak usah, Bu, gak apa-apa.
Gak apa-apa, Ibu pijitin aja.
Ibu tahu pasti kamu capek.
Harusnya Meka yang mijitin ibu.
Gak apa-apa, Meka.
Biar sekali-sekali ibu yang pijitin kamu.
Kamu kan udah sering banget pijitin.
Kamu seharian kerja pasti capek.
Tapi nggak seharusnya ibu yang mijitin Meka.
Meka.
Ibu sayang sekali sama Meka.
Walaupun kamu bukan anak kandung ibu.
Tapi kamu melebihi anak kandung ibu, nak.
Tapi kenapa, Bu? Meka juga.
Sayangku sama ibu. Ibu tahu, Nak. Meka, mungkin sekarang.
Saatnya ibu dan kamu mencari.
Berubah hidupnya menjadi lebih baik.
Meka udah bahagia, Bu, sekarang.
Dan kita pun juga udah.
Hari-hari yang udah susah, Bu.
Jadi buat apa mereka cari
Orang tua kandung Meka.
Bukannya Meka dibuang.
Dan kita pun juga udah.
Hari-hari yang udah susah, Bu.
Jadi buat apa mereka cari
Orang tua kandung Meka.
Bukannya Meka dibuang.
Tapi mereka beruntung.
Karena ada ibu.
Dan almarhum bapak.
Yang rawat Meka sampai sekarang.
Jangan pernah berpikir.
Mereka membuangmu, Nak.
Mungkin pada saat itu.
Oleh sesuatu yang sulit.
Kita harus percaya.
Dengan takdir kita.
Dan kita harus bersyukur.
Dan menerima takdir kita sendiri.
untuk dia yang ramai ramai edebe

zubrak pada perkejaran kita
Ya Allah.
Orang tua aku?
Di mana mereka?
Apa mereka pernah mikirin Meka?
Kayaknya aku harus beliin mamah baju deh.
Biar nanti aku kasih ke papa.
Dan suruh papa ngasih sebagai hadiah buat mama.
Kuliah udah mau dimulai.
Semalam kenapa gak langsung gue jelasin aja ya ke mereka?
Kenapa Dina gak bales ya WA aku?
Apa dia nggak kuliah hari ini?
Atau jangan-jangan karena ada masalah keluarganya.
Aku belum sempat dengar curhatannya dia sampai sekarang.
Boneka ini lagi ingin bertemu sama pasangannya.
Kamu lagi di mana?
Kamu kayak gini terus ke aku.
Bisa-bisa aku gak bisa jaga perasaan aku.
Kok Meka belum jawab ya?
Yang ini kayaknya cocok deh buat mama.
Ya ampun, gak sangka ya ketemu kamu lagi di sini.
Ternyata butik ini sama-sama.

Kamu lagi cari baju untuk siapa?
Kok tante lihat kayaknya baju itu gak cocok untuk seusia kamu.
Iya Tante, aku lagi nyari baju buat mama.
Kamu kenapa kelihatannya kok sedih?
Kalau seandainya omongan tante tadi mengingatkan kamu atas hal yang bikin kamu sedih.
Ah, gini aja deh.
Gimana kalau kita makan siang habis dari sini?
Biar tante yang traktir.
Karena kamu kan kemarin udah bantuin tante milih baju.
Ya udah yuk.
makasih ya tante
makasih ya tante
Kasih, Mbak.